Seluruh acara panggung hiburan dan seni terpaksa dibatalkan dan ditunda selama pandemi.
Namun bukan berarti para seniman harus berhenti berkarya.
Senin sore, sebuah panggung pertunjukan digelar di rumah dinas Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Para seniman bebas memamerkan kreasinya yang dapat ditonton secara langsung di media sosial.
Masa lalu yang bikin saya kepikiran terus dulu. Air mata kita telah saksi. Bergulir di jalan, angin tergantung. Waktu Mas Didi Kempot tampil di TV.
seluruh acara panggung hiburan dan seni terpaksa dibatalkan dan ditunda selama pandemi